Tidak cukup dengan kekuatan.
Tapi dengan akal.
Sekarang aku mengerti.
Ki, maafkan aku. Maafkan aku.
Aku terlambat datang.
Maafin aku, Kak.
Kami semua sangat berat hati.
Jika kamu pergi dari kampung ini.
Aku betah tinggal di sini.
Tapi kalau aku tidak pergi,
Penjahat yang telah membunuh ayah angkatku.
Itu akan kembali lagi ke sini.
Sebab itu aku memutuskan untuk pergi.
Aku tidak akan menghalangi.
Apa yang menjadi keinginanmu?
Berharap kau masih mau tetap tinggal.
Semua kebaikan jasa Ki Jaro.
Dan seluruh warga di sini.
Akan selalu aku ingat.
Aku akan meneruskan perjalanan ini.
Tapi suatu saat nanti.
Aku akan kembali lagi ke sini.
Tadi kainmu jatuh.
Terima kasih, Kakang.
Bukannya keadaan masih belum aman?
Aku keluar untuk memeriksa keadaan.
Tapi tampaknya prajurit Galuh.
Sudah mulai berkurang banyak.
Jadi menurutmu itu sudah aman?
Mereka harus segera dihancurkan.
Jangan ceroboh,
Surakerta.
Jangan gegabah.
Sedikit saja kamu salah perhitungan.
Akan menghancurkan rencana semuanya.
Sampai kapan kita harus terkucil di hutan ini?
Aku tidak mau, Abah.
Para petinggi Galuh itu menganggap kita sudah mati.
Justru itu bagus, Surakerta.
Ketika mereka menganggap kita semua sudah habis.
Mereka tidak akan mengawasi kita lagi.
Tapi di saat mereka lengah,
Kembali membawa ancaman.
Jadi begitu rencana Abah.
Aku baru paham.
Kamu harus tahu, Surakerta.
Untuk mengalahkan Galuh.
Tidak cukup dengan kekuatan.
Tapi dengan akal.
Sekarang aku mengerti.
Menjadi putra mahkota.
Rasa. Apakah aku
Salah menanyakan hal ini, Kakak.
Aku hanya berpikir Raki.
Rakyat di luar sana pasti juga bertanya.
Bertanya-tanya, siapa pewaris tahta Galuh selanjutnya?
Kamu benar, Dinda Astuna.
Namun mengangkat seorang putra mahkota.
Bukan hal sembarangan. Aku mengerti. Satu-satunya harapan kerajaan.